Puncak pandemik mungkin telah berlalu.
Tadi dikatakan juga oleh Mbak Bibi bahwa ada beberapa pasal yang hanya dimodifikasi saja ya.
Atau dia memberikan kasih sayang yang sangat apa namanya besar.
Ya. Artinya untuk mengamankan jalur pasokan segala macam.
Oke, dan apakah ke-600 anggota ini akan ikut sibuk menyiapkan acara untuk tahun ini?
Depan Istana Negara Jakarta Kamis siang.
Yang sudah mengakar juga di sepak bola Indonesia gitu kan.
Iya, ya, kita tahu dari YouTube juga kan beberapa kali kita sering.